Tangani lah, tangani.
Siswa SD di Kabupaten 50 Kota Sumatera Barat.
Yang membentak gurunya ini viral di media sosial sejak Selasa lalu.
Murid pria itu memaki sang guru yang bernama Fermini Wulansari.
Dengan kata-kata kotor menggunakan bahasa Minang.
Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten 50 Kota, Afri Effendi,
Kepada Detikcom membenarkan peristiwa itu terjadi di SD Negeri 07 Sariak Laweh.
Menurutnya, sang guru sebelumnya memukul siswanya dengan penggaris.
Dan siswa itu tidak terima.
Atas aksi memviralkan video tersebut, sang guru akhirnya meminta maaf.
Minta maaf atas kesalahan saya membuat video tersebut.
Kepada pihak-pihak yang telah dirugikan akibat video tersebut.
Perlu saya klarifikasi bahwa kejadian yang sebenarnya.
Hanya kesalahpahaman yang tidak semestinya terjadi.
Video permintaan maaf ini pun berkaitan dengan etika sang guru.